Namun sebagai pengendara yang bijak, ada baiknya untuk mempelajari cara menghadapi segala situasi.
Ini dan dari pihak penerbangan keselamatan Amerika Serikat mengatakan.